Enak bener nih nasi uduknya. Itu yang satu punya siapa? Punya ojak. Kan ojak kagak datang. Babe mau makan aja.
Daripada mubazir. Iya. Bang Naim dari dulu sampai sekarang nggak pernah berubah ya.
Ya emang makannya banyak. Bukan cuman itu. Terus apaan lagi? Dari dulu sampai sekarang tetap kecil.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, Be.
Emi, lama lu ya kagak kemari. Orang kata mumpung saya ada umur, saya kemari, Bang. Iya. Mai.
Gue jadi inget masa remaja dulu. Pas lu pulang habis ngambil rambutan, gue minta ke.
Oh, seperti itu. Kagak seperti itu. Seingat gua, Bang Naim kagak pernah deketin kita.
Berani cuma ngintilin kita dari jauh.
Tati, kata Positi dia mau langsung ke rumah lu. Soalnya dia mumpung lagi ngurut daerah.
Sini. Makasih ya, Mpok. Semoga Bang Ojak cepet sembuh, bisa nengok ke kiri dan ke kanan lagi.
Amin. Amin ya Allah. Berapa, Mpok? Nih, Tat. Udah gua.
Kasih murah 40.000 aja. Bisa lebih murah lagi nggak, Pok? Itu udah lebih murah, Tat.
Ibu siapa ya? Saya Siti Badriatun, panggil aja Siti.
Ya udah, saya cerita sendiri aja. Tadi saya diajak masuk ke dalam rumahnya Neng Rika.
Nggak percaya. Eh, sekarang mah bener. Saya malah disuguhin makan siang. Siapa? Saya. Siapa yang nanya?
Saya ditelepon sama Pak Mumun, Bang Ojak, disuruh datang ke sini. Katanya leher abang nggak bisa nengok ya?
Udah, Pok, kagak usah dipijit. Udah sembuh, ini udah sembuh. Kagak usah. Abang mau begitu terus sampai tua?
Lu masih sering masak kagak, Mak? Masih, Cing. Kenapa emangnya? Udah siang nih, masa cuman air doang? Tadi.
Udah nyuruh Tati beli. Tahu deh, kagak dateng-dateng.
Panjang umurnya lo, Tat. Akhirnya jadi juga kita makan. Yang bener, Beh, Tati panjang umur.
Alhamdulillah. Itu perumpamaan doang, Tati.
Lah, nanti kalau gak ada ke saya gimana? Abang mau nanggung.
Biaya hidup saya. Belum, baru dipegang.
Si Ojak kagak kemari?
Kita makan duluan nih ya.
Bang Ojak gak dateng, Be.
Salah bantal gimana?
Lehernya gini terus nih.
Nggak bisa dibelokin.
Kemarin dulu cantengan.
Sekarang salah bantal.
Tati tadi udah nelfon tukang urut.
Buat ngurut Bang Ojak.
Katanya kalau udah sembuh Bang Ojak kemari.
Oh, seperti itu.
Baru mijit dikit doang.
teriaknya sampe begitu
Tuh.
Enak bener nih nasi uduknya.
Itu yang satu punya siapa?
Kan ojak kagak datang.
Makan aja daripada mubazir.
Bang Naim dari dulu sampai sekarang nggak pernah berubah ya.
Iya emang makannya banyak.
Bukan cuma itu.
Terus apaan lagi?
Dari dulu sampai sekarang tetap kecil.
Abang berisik banget sih.
Udah ya, Pok.
Belum, ini baru ngelemesin jari doang.
Masih terasa sambal bawang bikinan Neng Rika.
Gue juga tahu.
Kamu sendiri gimana?
Jadi nraktir Neng Ani.
Gak ada maksud apa apa.
Kamu kenapa, Pur?
Gue gak jadi nraktir Ani.
Keduluan Bang Udin.
Aduh, kasian deh kamu.
Udah, insya Allah sembuh Bang Ojak.
Gimana, Bang Ojak?
Manjur kan pijitan saya?
Alhamdulillah, Pok. Enakan.
Jadi berapa nih, Bo?
Biasa, Bang Ojak, seikhlasnya.
Seikhlasnya berapa ya?
Ya, terserah Bang Ojak deh.
Mau Mi, nggak nunggu Bang Ojak aja.
Biar diantar pulang sama Bang Ojak.
Emang bener laki mau ke sini?
Tati telepon dulu ya.
Gak usah deh, gue mau ke rumah Kang Urip, takut kemaleman.
Apa diteleponin aja ojeknya?
Sabar ya, Pur.
Untung ada yang perlu ojek.
Jadi gue gak perlu dengerin kata-kata bapak lu.
Pipih teh belum tahu.
Waalaikumsalam.
jangan marah dulu atumi
sampai jumpa lagi